Gabung nggak? Maaf ya, ini udah nggak ada pemain lagi. Jadi kamu jualan aja, Gih. Dasar tukang asongan. Ambil. Awas! Intan, kok kamu sendirian?
Dia punya banyak teman.
Kalau kamu berteman sama dia, pasti banyak teman-teman yang mau main sama kamu.
Kamu main sama dia.
Terus Intan mau ngebiarin Tiara gangguin Intan terus.
Kenapa Intan nggak ajak
Berteman aja Tiara.
Siapa tahu kalau udah berteman, Tiara nggak gangguin Intan lagi.
Kok apa yang Bu Guru bilang sama kayak Om Mirza yang bilang ya?
Tiara kan gak mau temenan sama aku.
Kasian tuh Intan duduk sendirian.
Kayaknya dia pengen ikut main tuh.
Ya udah sana kalau mau main sama Intan.
Aku gak mau main lagi sama kalian.
Kenapa pada diam?
Temenin tukang asongan tuh.
Maaf deh, aku nggak mau main sama Intan.
Iya, aku juga.
Aku mau main sama kamu aja, Tiara.
Ya, roknya nyangkut.
Tinggi banget, kita nggak bisa ambil koknya.
Ya bisa kalau kita pakai raket.
Nggak bisa, Tiara, pohonnya tinggi banget.
Ya, gimana dong?
Yaudah deh, kita main yang lain aja.
Tiara itu anak yang populer.
Dia punya banyak teman.
Kalau kamu berteman sama dia, pasti banyak teman-teman yang mau main sama kamu.
Kamu main sama dia, ya.
Biar aku aja ngambil koknya.
Kalau pakai raket emang gak nyampe.
Aku bisa manjat kok.
Gak usah ikut campur jadi orang.
Intan, mendingan jangan.
Ntar kamu bisa jatuh.
Itu kan tinggi banget.
Eh, kalau kamu beneran bisa manjat,
Kalau Intan jatuh gimana?
Aku kan udah biasa manjat pohon.
Gak mungkin jatuh lah.
Lagian cuma ini caranya.
Supaya Tiara mau berteman sama aku.
Biar aku yang manjat pohon.
Ya udah tunggu.
Pegangan biar nggak jatuh.
Itu koknya jauh banget tuh.
Kalau kamu di situ ya nggak ambil dong.
Aku harus dapetin kop itu.
Biar Tiara mau.
Main sama aku.
Intan, bangun Intan.
Tiara, Intan pingsan nih.
Kepalanya berdarah, ini gimana?
Kita harus kasih tahu ini ke guru.
Tiara, ini gara-gara kamu.
Kalau kepala sekolah tahu,
Aku bisa kena hukuman nih.
Kenapa dia harus pingsan sih?
Eh, Monik, awas ya.
Kalau sampai kau bilang-bilang ibu guru.
Ya ampun.
Ini sih.
Ayo Pak, kita bawa ke ruang UKS.